Ini semua gara-gara lu.
Ya gara-gara lu ikutan ngojek di sini.
Jadi semua orang pengen ikutan ojek di sini.
Kemarin Cimot, sekarang Jono.
Kenapa kamu nyalahin Mimin?
Lo jadi, Din, beli ketopraknya?
Ketopraknya si Indro.
Si Indro lagi rame yang beli.
Tapi lo suapin enyak ya makannya.
Nyuap sendiri aja.
Sekali-kali enyak minta disuapin sama elu.
Nyak duduk dulu.
Udin ambil piring sama sendok.
Gue lihat lo kurang perhatian sama anak lo.
Kurang perhatian gimana, Be?
Eh, si Bobby udah 2 hari dia kagak mau ngomong sama siapa-siapa.
Lu kagak paham maksudnya.
Lah, lu cari tahu sendiri.
Eh Din, gua cuma ngingetin aja ya.
Waktu lu seumuran si Bobby.
Persis lu kayak dia.
Semua gua turutin, gua usahain.
Lu kenapa di rumah aja, Din?
Nyak kan udah sehat.
Kalau Udin nemenin nya di rumah.
Bukan kagak boleh, Din.
Lu kan punya kerjaan.
Ya, tenang aja.
Di parkiran udah ada Sapri.
Udin mau.
Jagain.

udin mau jagain nyak dirumah
Yaudah, ntar papa beliin.
Tapi kagak sekarang.
Ya lo ada, Din?
Ah, kagak, Mae.
Coba kagak enak badan aja kemarin.
Nih, sekarang gue udah sembuh.
Oh, seperti itu.
Iya, syukur dah kalau begitu mah.
Ya, Udin mau ke depan dulu ya.
Lu mau ke mana, Din?
Mau ngecek parkiran.
Terus mau ngopi di warung Haji Sodik.
Ya udah. Permisi.

Kalau punya anak model si Udin.
Kudu pinter-pinter ngadepinnya.
Dia berubah baik banget.
Tuh barusan gue mau makan ketoprak.
Gue mau makan sendiri.
Eh, si Udin maksa.
Dia mau suapin gua makannya.
Oh, seperti itu. Iya.
Mana sih itu dompet?
Be, emang belum ketemu be dompetnya?
Lah, nanya lagi lu.
Lu minjem duit? Boleh kagak ada.
Bukan itu, Jack. Lu harus tegas.
Lu nggak boleh lembek. Coba lu bayangin.
Kalau semua orang Rawa Bebek pengen ikutan ngojek di pangkalan gimana coba?
Intinya lu harus tegas ngelarang Sujono buat ngojek di pangkalan kita.
Gue sama dia bisa berantem.
Pur, lu mau berantem kek?
Lo mau pelukan, gue gak ngambil pusing.
Ntar kalau yang bonyok gue bawa ke rumah sakit, yang kagak bonyok gue bawa ke kantor polisi.
Ada apa toh, Pak?
Babe suruh kita kumpul.
Ada apa toh, Be?
Gua mau minta tolong sama lu bertiga.
Nyarinya di mana, Be?
Lu cari aja dari depan sampai belakang.
Kamar mandi, kamar tidur, sampai gudang.
Gue udah capek nyariinnya dari tadi.
Sekarang gue mau nyantai di depan sama.
Gua. Ya udah, Bob.
Mah.
Cari depan ya.
Mama di belakang.
Iya be, nyari.
Ini semua gara-gara lu.
Lu kenapa datang-datang langsung nyerocos-nyerocos?
Salah gua apaan?
Ya gara-gara lu ikutan ngojek di sini.
Jadi semua orang pengen ikutan ngojek di sini.
Kemarin Cimot, sekarang Jono.
Mimin benar. Kenapa kamu nyalahin Mimin?
Alah, lu juga, Tis.
Lu sama kayak ojak, gak pernah belain gue.
Yang lu belain cuma Paimin sama Sujono.
Lagian siapa yang ngebelain, Pur?
Saya makan selama ini abstain.
Artinya dengan setuju mereka ngojek.
Beda atuh, Pur.
Absen ya absen, setuju ya setuju. Purno.
Bob, udah ketemu?
Ya udah cari lagi dah.
Mama juga belum nemu.
Yaudah cari lagi dah.
Gua hari ini kagak ke mana-mana.
Ngerti kagak lu?
Kalau Babe nggak ke mana-mana, terus dompet Babe ke mana tuh?
Nguap kali di.
Kagak nemu.
Iya, Be. Surti juga nggak ketemu.
Ya udah, sekarang lo bertiga cari lagi dah sana.
Tega amat lu, Im.
Sama anak lu, mantu sama cucu lu.
Ke Salemba, bisa kan?
Tapi ongkosnya 70.000.
Gue udah dijolimin sama kalian.
Tapi ingat, Tuhan gak pernah tidur.
Buktinya gue sekali narik dapat 70.000.
Kabur amat lo.